Ya, tidak hanya di supermarket saja, 14 September 2021 seluruh pengguna kereta api juga wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi untuk syarat perjalanan.
Namun apakah aplikasi ini dapat dipergunakan dengan optimal? Kita simak liputan Eka Rimah berikut ini.
Pengguna kereta api jarak jauh, menengah ataupun dekat harus mempersiapkan aplikasi Peduli Lindungi di ponsel pintar mereka.
Karena per 14 September 2021, petugas loket tiket dan boarding di stasiun akan memeriksa kelengkapan data melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Namun, perlu diingat, cek dulu kesiapan aplikasi Anda, apakah sertifikat vaksin sudah ada?
Jika belum, perbaharui dulu identitas diri pada aplikasi atau cetak sertifikat vaksin Anda agar tidak bernasib seperti saya.
Menggunakan aplikasi Peduli Lindungi memang sangat praktis, namun jika kita tidak mengecek profil kita.
Kemudian tidak melakukan pembaharuan terhadap identitas kita yang ada di aplikasi, memang akan sangat ribet.
Seperti yang terjadi pada saya, misalnya saya butuh waktu sekitar 30 menit untuk kembali memperbarui data-data saya.
Untuk kemudian baru sertifikat vaksin saya dapat ditemukan pada aplikasi Peduli Lindungi.
Tidak semua pengguna kereta api mengetahui.
Bahwa aplikasi Peduli Lindungi saat ini wajib dimiliki untuk syarat menggunakan jasa layanan kereta api.
Sudah tahu, sudah dengar, cuma belum punya.
Ya malah jadi repot gitu loh.
Tadi saya melakukan pembelian tiket melalui loket dan di sana dibantu oleh petugas untuk melakukan verifikasi serta pembaruan data saya.
Tetapi bagaimana
Saya membeli tiket melalui online.
Ini artinya saya harus menghadapi kendala yang saya hadapi tadi berada di loket masuk ketika saya akan melakukan check-in.
Apakah persoalan yang saya hadapi ini juga dialami oleh calon penumpang lainnya?
Jadi dulu itu udah pernah sempat kebuka.
Terus nggak tahu lama-lama aplikasi itu nggak bisa dibuka, aplikasi Peduli Lindunginya.
Tapi dulu itu udah sempat ngedownload sertifikatnya sih.
Jadi tadinya masuk stasiun boleh pakai sertifikatnya itu.
Manajer Humas PT Kereta Api Daop 8 menyatakan syarat aplikasi ini berlaku tanpa kecuali.
Pada aplikasi ini yang perlu dicek adalah bukti sertifikat vaksin dan surat keterangan swab antigen atau PCR bagi penumpang kereta jarak jauh dan menengah.
Namun, pada tahap awal, pengguna masih diperkenakan menunjukkan sertifikat vaksin secara manual.
Penumpang yang tidak bisa menunjukkan secara online tersebut, kami masih mengakomodir dengan menunjukkan kartu manual kepada petugas boarding kami.
Nah, tidak ingin ribet atau terhambat pada saat proses boarding.
Pastikan aplikasi Peduli Lindungi di ponsel pintar Anda dapat beroperasi optimal dan cek terlebih dahulu sebelum menuju stasiun kereta api.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.